Komisi Pemberantasan Korupsi menetapkan Wali Kota Blitar dan Bupati Tulung Agung sebagai tersangka kasus penerimaan suap.
KPK meminta keduanya segera menyerahkan diri.
Setelah menjalani pemeriksaan 1 kali 24 jam, tiga tersangka yang ditangkap tangan KPK di Kabupaten Tulung Agung dan Kota Blitar dibawa ke rumah tahanan KPK.
Keempatnya akan ditahan untuk 20 hari ke depan.
Tiga tersangka itu adalah Kepala Dinas Pekerjaan Umum Kabupaten Tulungagung Sutrisno, serta dari pihak swasta Agus Priyatno dan Agung Priyono.
Sementara satu tersangka lainnya yakni Susilo Prabowo ditahan di Rutan Pomjaya Guntur, Jakarta Selatan.
Keempat tersangka tak bersedia memberikan keterangan apa pun kepada awak media.
KPK juga menetapkan Wali Kota Blitar Samanhudi Anwar dan Bupati Tulungagung Syahri Mulyo sebagai tersangka kasus penerimaan suap.
Keduanya diduga menerima
Uang dari tersangka Susilo Prabowo sebagai kontraktor proyek.
Wali Kota Blitar mendapat 1,5 miliar rupiah dari lelang proyek pembangunan SMP di Blitar.
Sementara Bupati Tulungagung mendapat 1 miliar rupiah dari fee sejumlah proyek infrastruktur jalan.
KPK meminta kedua kepala daerah itu untuk menyerahkan diri.
Kepada Bupati Tulungagung atas nama SM, kami minta secepatnya bisa menyerahkan diri.
Atau kalau tidak nanti akan ada upaya paksa.
Dalam dua perkara TPK ini, KPK meyakini telah menemukan bukti permulaan yang cukup untuk juga menetapkan Bupati Tulungagung dan Wali Kota Blitar sebagai tersangka.
Sehingga sebagaimana di bagian depan tadi, KPK mengimbau kepada Bupati Tulungagung dan Wali Kota Blitar.
Agar bersikap kooperatif dan segera menyerahkan diri ke KPK.
Dari tangkap tangan di dua lokasi di Blitar dan Tulungagung, KPK menyita uang sebesar 2,5 miliar rupiah.